Kita berjualan di lapak orang tua di depan.
Apa sih sebenarnya yang disiapin dari teman-teman?
Nggak tahu ya kenapa namanya ini.
Of the eggs over and tap the other.
Kota Palembang, Sumatera Selatan dan sekitarnya hingga Kamis sore ini masih diselimuti asap.
Kuliahnya kah atau gitu rencananya waktu itu?
Kayak lu ngasih ngeliat outfit outfit anak anak basket gitu loh.
Artinya seluruh dunia memang naik ya.
Kemudian dikasih lagi keju yang tinggi.
Anggaran pendapatan, kemudian pengeluaran.
Di Jepang biasanya sando dimakan dalam keadaan dingin. Namun orang Indonesia justru lebih suka mengkonsumsinya dalam keadaan hangat.
Kita menyelenggarakan forum ini.
Jadi gambar-gambar itu didistorsi.
Kalau Bapak benar perencanaan Bapak,
Memakan 3 butir kurma dan makanan berat yang takarannya diatur secara ketat.
Nira merupakan cairan manis yang diperoleh dari batang tanaman.
Untuk membuat workshop buat anak-anak mudanya.
Mas Arya, selamat sore. Mas, ini boleh disampaikan nggak sih sebenarnya apa sih yang menjadi challenge?
Tapi masalahnya kan banyak masyarakat yang mungkin karena berbagai faktor ya.
Apakah tidak mungkin misalnya untuk menjual barang yang dibeli dengan utang yang pertama tersebut?
Dan kita semua beberapa kali tepuk tangan.
Harga jual cobek bervariasi mulai dari Rp3.000 sampai Rp10.000 per keping bergantung ukuran.
Apa aja ada. Jajanan kaki lima apalagi.
Aku tahu sendiri ya kak, nggak mau, Mbak.
Karena memang topografi Singkawang terdiri atas pantai dan perbukitan.
Penelitian tersebut menemukan bahwa sering kali laki-laki dan paruh baya yang lebih mungkin menderita sleep apnea.
Mulai dari 10.000 per malam untuk kodok.
Bagaimana kita bisa memastikan bahwa
Nah ini ketika 24 Februari itu.
Kemudian yang ketiga, biayanya cukup murah atau mudah dijangkau.
Ataupun program-program yang lainnya.
Agar lebih diterima dan mudah dibawa.
Peningkatan suhu di Kota Bandung selama 2 bulan terakhir ini dipengaruhi oleh sejumlah faktor.
Dan nantinya kita kalau misalnya memang transisi energi ini berhasil gitu.
Ya banyak lah, harus banyak banyak harus dari yang banyak attempt-nya sampai yang harus masuk berapa berturut.
Kosnya besar, capek dan seterusnya.
Sang barista merangkap kasir sempat bingung saat kami menyodorkan uang.
dan optimalkan fiskal daerah untuk mengendalikan inflasi
Dan Gift Series dengan berat 0,5 gram dan 1 gram.
Sejumlah warga yang merasa tertipu melaporkan Ustaz Gondrong ke polisi.
Semenjak gue menikah dan gue punya anak gitu.
Pintu kasihan atau pintu berkat jika saudara menghadapi satu masalah.
Mungkin lebih ke tanggung jawab ya, apa yang kamu beli itu harus kamu pertanggungjawabkan.
Satu paket lengkap baju ini dihargai Rp3.500.000.
Sampai sekarang secara proper.
Ya harusnya kebetulan kan gue juga manajer dari salah satu penyanyi juga gitu.
Sebenarnya di akar rumput ini kayaknya masih.
Meski omsetnya menjanjikan, ingat jika ingin beternak tikus harus fokus pada pemberian pakan. Aman.
Gue ambil jurusan desain gitu.
Apakah ini nantinya akan benar benar mempengaruhi bagaimana proyeksi ke depannya untuk pasar keuangan kita?
Tapi semua itu, semua kayak Coach Inal, siapa lagi ya yang pindah?
Meskipun memang sampai hari ini masih tetap aktif sih.
Saya Ganjar, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Selagi masih gelap, mereka mengawali hari dengan berolahraga.
Tapi lu SD segala SMP di Tangerang juga?
Taught me since I was young is to, if you're going to do something, you
Berapa lama waktu buat apa namanya?
Sebenarnya kita bisa membantu dia.
Untuk contoh kasus penderita diabetes disarankan mengkonsumsi makanan seperti salmon, daging tanpa lemak, quinoa, dan brokoli.
Gelora Bung Karno Senayan kan pasti aksesnya.
Kalau transisinya sih mau nggak mau ya kita mesti pivoting menjadi virtual concert.
Tujuan setan adalah untuk memecah keluarga, melonggarkan moral, dan menyebarkan penyakit dan ketidakpercayaan sehingga hubungan memudar.
Dampak terutama mungkin bagi saya.
Adalah pencelupan kain di dalam air nila.
Sampai umur 35 tuh berarti main.